Mak, saya boleh usul, Mak?
Potati suruh langsung aja ke kantor polisi.
Kalau beneran Bang Ojak ditangkap.
Kan nanti polisi juga tahu, Mak.
Bener juga lu.
Langsung ke kantor polisi aja.
Kata emak langsung ke kantor polisi aja.
Saya juga, Pok.
Mendingan Bang Udin naik motor pur aja.
Terus ke kantor polisi sama Potati.
Enak aja lu pakai motor gue.
Kita ke kantor polisi sekarang.
Lo berdua ikut.
Ya Pak, tunggu sebentar.
Kok pulangnya cepet banget?
Hari ini Bapak cuma ngasih satu mata kuliah.
Itu juga cuma ngasih kuis aja.
Ibu tahu nggak?
Tahu apa, Pak?
Tadi Bapak ketemu Bang Harun, Mbak Isa.
sama anaknya pak tati
Ketemu di mana?
Di depan rumahnya.
Baru turun dari bajai.
Jadi Mbak Isa sudah pulang.
Kan tadi Bapak udah bilang.
Bapak ketemu mereka di depan rumahnya.
Kenapa ibu tanya lagi?
Ibu cuma kaget.
Hati-hati ya.
Siapa? Aku Alia, cucunya.
Haji Murad. Oh.
Lucu ya adiknya.
Mia, bukan adek.
Aku boleh nggak main sama adeknya?
Yuk, main di dalam, masuk.
Mau nganter Potati, Pak.
Itu si Babe nanyain kamu terus.
Kapan katanya mau pindah ke kontrakan yang baru?
Nanti aja atuh, Pak.
Urusan ojak lebih penting daripada.
Tadi ibu habis dari rumah Babe.
Ngapain ibu ke rumah Babe?
Lihat-lihat aja mobilnya Babe.
Sambil tanya-tanya harganya berapa.
Bapak mau tahu nggak Babe nawar harganya berapa?
Gak bakalan lebih dari itu.
Nggak mungkin lah beli mobil, mana mampu.
Kalau gue siapa ya? Gue juga masih bingung.
Kalau saya mah mules, Pur.
Gimana, Bang? Ojaknya ada?
Kata petugas di dalam, mereka kagak nangkep orang yang bernama Ojak.
Jangan-jangan Bang Ojak langsung dibawa ke Nusa Kambangan. Emak. Cup, cup, cup, cup, cup, cup.
Kalau yang
Masa kakak nggak tahu ini boneka Tiny Ben?
Gak kenapa-napa. Emang kenapa? Ada apaan? Rame banget.
Terus kata polisi di sana mereka nggak nangkep Bang Ojak.
Gue tadi ngeliat lu ditangkap sama polisi.
Yang bilang gua ketangkep siapa?
Gue lihat dengan mata kepala gue sendiri lu dibawa polisi.
Emang gua sama polisi, Pur, tapi mereka lagi nyari alamat.
Makanya gue anterin sampai ketemu orang yang mereka cari.
Udah itu doang.
Terus abang ke mana? Kok gak balik-balik?
Ini semua gara-gara lo nih, Pur.
Ya jelas gara-gara kamu atuh, Pur.
Orang ojak cuma nganterin alamat aja, kamu bilang ditangkap polisi.